Barangnya di mana disimpan?
Daftar aktor Indonesia yang terjerat narkoba bertambah panjang.
Dwi Sasono ditangkap pada 26 Mei lalu.
Dengan barang bukti sekitar 16 gram ganja.
Di rumahnya di Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan,
Dwi Sasono rutin mengkonsumsi ganja dalam sebulan terakhir.
Alasannya, mengkonsumsi narkoba adalah kerap susah tidur pada malam hari.
Dwi mengaku menyesali perbuatannya.
Dan mengingatkan rekan sesama artis.
Agar segera berhenti jika sudah terlanjur mengkonsumsi narkoba.
Memakai, saya memang ketergantungan, saya salah, saya bukan orang jahat, saya bukan pengedar, saya bukan penipu, saya bukan kriminal, saya korban, saya ingin sembuh. Melalui kuasa hukumnya,
Dwi Sasono telah mengajukan permohonan rehabilitasi pada minggu kemarin.
Kepada Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan.
Kuasa hukum Dwi Aris Marabesi mengatakan.
Alasan pihaknya meminta rehabilitasi adalah kliennya merupakan pengguna.
Itu pertanggal kemarin kami sudah ajukan kepada pihak kepolisian.
Jadi kami berharap setelah ada pengajuan ini.
Nanti yang bersangkutan DS bisa di asesmen.
Dan kemudian ada hasil.
Apa rekomendasinya, apakah direhabilitasi atau tidak, seperti itu. Ya.
Saat ini Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan.
Masih menunggu asesmen atau jawaban dari BNNK Jakarta Selatan.
Apakah Dwi Sasono perlu direhabilitasi?
Polisi juga masih memburu pemasok ganja kepada Dwi yang berinisial C.
Yang identitasnya sudah diketahui.
Budi Tanjung, Jakarta.